Sudah sangat kondusif, pasti ada aja yang bikin gagal.
Padahal kita bukan baru.
Pengalaman sudah cukup.
Keterampilan sudah terbukti.
Kita selalu gagal oleh faktor non teknis.
Setelah saya pikir-pikir.
Kita selalu apes sejak si Ubed berhenti jadi copet.
Ada apa, Ben?
Memangnya kamu mau ngasih pinjam?
Ya kalau kamu mau, saya kasih pinjam.
Bukannya waktu itu.
Kamu mau bikin surat lamaran kerja?
Sama daftar riwayat hidup.
Saya masih mau bikin surat lamaran kerja.
Sama daftar riwayat hidup.
Tapi dari waktu itu sampai sekarang.
Saya nggak tahu kalau mau bikin surat lamaran kerja.
Sama daftar riwayat hidup.
Mau dikirim ke mana?
Gimana kalau Ubed kita ajak gabung lagi?
Kan sudah kita coba.
Dia nggak mau.
Katanya mau kerja.
Bukannya ada yang ngejanjiin kerjaan jadi wakil manajer?
Ah, nggak jelas.
Cuma harapan kosong aja.
Gak jadi kerja dong.
Saya ini lagi cari-cariin pelowongan kerja.
Barangkali kamu ada.
Kan saya lagi nganggur juga.
Lagi cari-cari lowongan kerja juga.

Thank you.
Mudah-mudahan ini angkot keberuntungan kita.
Cari angkot yang lain saja, saya mau pulang.
Iuran pedagang di pasar gimana?
Kalau pedagang kaki lima agak macet.
Sebetulnya saya bisa aja main keras, main paksa.
Terus target setoran ke atas gimana?
Kang Mus pasti nggak mau tahu.
Pesenin kopi. Kopi hitam.
Masih nanya aja. Kopi hitam aja ya. Ya iya.
Duduk.
Pedagang kaki lima banyak yang susah bayar iuran, Kang.
Gara gara harga BBM naik, harga-harga dagangan mereka ikut naik.
Terus pembeli jadi sepi. Terus kita nagih iuran jadi susah, Kang.
Gara gara harga BBM naik.
Orang-orang seperti kita juga jadi ikut ngerasain akibatnya.
Tapi kita harus tetap setor.
Itu artinya kamu harus bisa nagih.
Nggak peduli harga BBM naik, turun, atau ngambang di tengah-tengah.
Kalau kamu nggak bisa,
Kamu saya bebas tugaskan kayak si Komar.
Jangan atuh Kang, jangan.
Mau pergi, Kang?
Ini kopi yang akang pesen gimana?
Bayar iuran. Nggak ada alasan soal BBM naik. Caranya.
Kamu ada uang gak?
Nggak ada uang.
Nggak ada uang.
Bukannya habis operasi?
Kok nggak ada uang?
Kita gagal terus.
Kita lagi apes.
Sampai tiga kali.
Yang mau kita copet dia tahu.
Terus dia ngamuk.
Untung penumpang yang lainnya nggak ikut ikutan mukulin.
Pas saya mau beraksi.
Tahu-tahu ada anak buah Kang Mus naik di angkot.
Dia yang dulu rame-rame nyiksa saya sama si Ubed.
Waktu kita mau naik angkot.
Nggak ada penumpang.
Supir angkotnya mau pulang.
Saya nggak mau denger ada alasan lagi apes.
Besok kalau nggak berhasil lagi.
Mending jualan tahu gejrot aja.
Kinanti.
Pulang jam segini mah macet.
Iya juga sih.
Asik juga tuh. Tapi aku udah ada yang jemput. Maaf ya. Iya, nggak apa-apa. Bye. Iya, bye.
aku udah ada yang jungkut
Iya, aku tahu.
Nomor kamu kan udah aku save di handphone aku.
Lagi sibuk nggak?
Enggak, lagi jalan pulang aja ya.
Kapan ya bisa ketemu?
Aku mau minta tolong sama kamu.
Kalau besok gimana? Sekalian makan siang.
Yaudah.
Nanti besok kita teleponan lagi ya.
Oke, terima kasih.
Sama-sama, sampai besok.
Saya sudah berpikir untuk melakukan pekerjaan lain.
Dan saya juga sudah memikirkan nama kios cukur saya.
Atau Cahaya Garut.
Dan hidup keluarga saya jadi terang.
Kalau bisa terang benderang.
Bukannya nama Sinar Garut, Cahaya Garut itu sudah banyak dipakai orang.
Tapi saya belum ada ide lain.
Jadi kamu mau jadi tukang cukur?
Kamu tuh bisa nyukur?
Jadi kamu belajar dulu.
Dari teman saya Sumpena.
Sama sama orang Garut.
Saya memikirkan hal lain.
Ece masih sakit.
Akang gak ada waktu untuk turun langsung ke jalan.
Saya yang selama ini jadi tangan kanan Akang.
Melaksanakan perintah Akang.
Kalau saya berhenti, nanti bagaimana?

bawahan kamu gak ada yang bisa naik

Maman Suherman yang paling ditakuti sama yang lain sudah nggak ada.
Sejak Akang beri hukuman sampai tiga tulang rusuknya patah.
Dia takut ketemu Akang lagi.
Nggak tahu ke mana.
Dia itu paling senior.
dia itu paling senior
Ukuran kepalanya normal.
Tapi isinya kecil.
Selain itu juga dia paling gampang tergoda sama perempuan.
Padahal dia sudah punya istri.
Akang kan paling gak suka orang yang seperti itu.
Tapi hatinya rinto.
Saya batal niat jadi tukang cukur.
Mantep kerja sama Akang aja.
Sampai nggak diperluin lagi.